Selain momen langka pelukan Presiden Joko Widodo dan Prabowo Subianto saat final pencaksilat Asian Games 2018.
Jokowi dan Prabowo juga sempat melakukan vlog bersama setelah mengalungkan medali emas pada Wewe Wita.
Setelah menyanyikan lagu Indonesia Raya, Jokowi mengeluarkan telepon genggamnya dan langsung mengajak Prabowo.
Serta atlet pencaksilat WW untuk ngevlog.
Tepuk tangan pun membahana. Sekali lagi, momen kemesraan Prabowo dan Jokowi yang seolah melunturkan segala pertentangan.
Dan menghadapi perbedaan pemilu 2019.
Sementara itu, Jokowi mengapresiasi pencapaian atlet pencaksilat Indonesia yang berhasil memborong 14 medali emas Asian Games 2018.